Duka mendalam dirasakan grup band Seventeen dari empat orang personilnya.
Kini hanya menyisakan satu orang yang masih hidup.
Pasca tsunami yang melanda wilayah Banten dan Lampung hari Sabtu lalu.
Lumpuh direnggut bencana.
Seperti juga para korban tsunami Selat Sunda lainnya.
Seperti itulah gambaran kondisi Band Seventeen kini.
Grup band yang dibentuk di Yogyakarta hampir 20 tahun lalu ini kehilangan hampir seluruh personelnya.
Akibat tsunami di Tanjung Lesung, Banten, Sabtu malam.
Sang road manager, Oki Wijaya,
Badi sang basis.
Hingga drummer Andi dipastikan meninggal.
Meninggalkan Ivan, sang vokalis, seorang diri.
Almarhum Herman Sikumbang 2 tahun silam.
Kau di sana. Kesedihan serupa.

Saat menyambut jasad sang suami.
Kesedihan Juliana juga terlihat dari unggahan di Instagram pribadinya.
@julianamuhtar.
Juliana mengunggah video lagu Kemarin ciptaan sang suami.
Seakan jadi firasat, lagu tersebut menurut Juliana.
Kerap dinyanyikan almarhum Herman beberapa bulan belakangan.